Dan pemerintah Arab Saudi telah membuka kembali penerbangan dari Indonesia beberapa waktu lalu.
Namun jemaah umroh asal Indonesia tahun ini belum bisa dipastikan keberangkatannya.
Dirjen Penyelenggaraan Haji dan Umroh Kementerian Agama Hilman Latif.
Kamis siang menyebut masih belum menerima keputusan terbaru dari pemerintah Arab Saudi.
Hilman juga mengatakan hingga saat ini mereka masih mempersiapkan prosedur standar dan persiapan teknis.
Termasuk mengecek kondisi calon jemaah umroh asal Indonesia.
Hingga persiapan infrastruktur pendukung.
Ia berharap agar situasi dan penanganan pandemi virus corona secara global semakin baik.
Agar jemaah umroh bisa segera diberangkatkan bulan Desember ini.
Kita masih menunggu situasi yang berkembang saat ini.
Yang jelas dari Kementerian Agama saat ini tetap fokus pada persiapan.
Penyiapan protokol serta teknis-teknis lainnya.
Mengenai perkembangan adanya varian baru dan bagaimana perkembangan di Timur Tengah.
Ya, kita kan masih menunggu situasi.
Dan sampai saat ini kita belum melihat perkembangan atau keputusan-keputusan baru yang disampaikan oleh pemerintah Saudi.